Saksi mengatakan tabrakan terjadi saat bus yang berada di posisi depan tengah berhenti.
Dan tiba-tiba ditabrak dari arah belakang oleh bus Transjakarta lainnya dengan kecepatan tinggi.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas sempat tersendat.
Lantaran bus Transjakarta harus dialihkan ke jalur umum.
Siang tadi proses evakuasi pengemudi Transjakarta di jalur busway Koridor 9 Cawang, Jakarta Timur berlangsung dramatis.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Timur yang berusaha mengevakuasi sopir bus yang terjepit di ruang kemudi sempat mengalami kesulitan.
Hingga akhirnya proses evakuasi dilakukan dengan cara menarik bagian rangka bus menggunakan truk derek.
Beberapa penumpang yang menderita luka dievakuasi ke ambulans.
Sementara Ditlantas Polda Metro Jaya langsung melakukan olah TKP.
Ada 3 korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Satu supir dan dua penumpang Transjakarta yang kini sudah dievakuasi.